Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo mengungkapkan dirinya bakal lari pagi dengan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka di Bogor pada Sabtu 22 Juli 2020.
Diberitakan sebelumnya Gibran akan bertugas sebagai juru kampanye baca pres Ganjar Pranowo.
Meski bersama Gibran, Ganjar mengatakan agendanya dengan Gibran di Bogor hanya lari pagi saja. Acara lari pagi akan diikuti para relawan serta kader partai.
Untuk kegiatan kali ini, Gibran bahkan sudah persiapan lari 10 km dan menurut Ganjar saat lari pagi nanti Gibran belum berperan sebagai juru kampanye.